Polresta Yogyakarta menyelidiki dugaan kasus penipuan dan pemerasan yang sempat menjadi viral.
Dugaan penipuan dan pemerasan ini bermula dari tulisan seorang wisatawan yang merasa ada kejanggalan.
Dengan tarif parkir bus pariwisata saat ia berkunjung ke Yogyakarta.
Sementara di Sidoarjo, seorang pria dianiaya warga karena dituduh memeras sopir truk.
Alhamdulillah, pemalakan yang ada di Kletek sudah tertangkap.
Sebuah video penangkapan seorang pria beredar di media sosial dan grup aplikasi pesan instan.
Dalam video tampak seorang pria digelandang dan dianiaya oleh sejumlah warga.
Karena dituding sebagai pelaku pemerasan terhadap supir truk di persimpangan Desa Kletek,
Kecamatan Taman, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur.
Usai diserahkan warga ke Mapolsek Taman Sidoarjo.
Pada Rabu petang, pria berinisial MR itu membantah melakukan pemerasan.
Ia berdalih hanya meminta uang Rp5.000 kepada temannya yang berprofesi sebagai supir truk untuk membeli minuman.
MR mengaku kaget karena tiba-tiba ia ditangkap dan dianiaya warga.
Hingga Kamis siang, MR masih dimintai keterangan oleh polisi.
Di lokasi lain, sebuah akun media sosial bernama Kasris Tondakon pada Selasa 19 Januari 2020.
Mengunggah foto kwitansi.
Yang ia sebar ke sejumlah grup media sosial.
Foto yang menjadi viral itu disertai narasi yang mempertanyakan.
Kejanggalan tarif parkir bus wisata senilai Rp350.000.
Tarif itu harus dibayar saat ia dan rombongan berwisata ke Yogyakarta.
Dan bus hanya parkir selama 1,5 jam.
Tanpa ada tambahan layanan seperti yang tertulis di kwitansi.
Terkait hal itu, Wakil Wali Kota Yogyakarta Heroe Poerwadi berjanji.
Menindak tegas jika benar masih ada oknum yang memeras wisatawan.
Dengan dalil tarif ataupun harga di Kota Yogyakarta.
Kita tidak ada ampun lagi terhadap sifat nutuk-nutuk seperti itu.
Dan saya sudah minta pada Dishub untuk memproses dengan kepolisian.
Kalau perlu ini masuk kasus pungli.
Karena sudah di luar tatanan yang diatur oleh pemerintah Kota Yogyakarta.
Polresta Yogyakarta pun turun tangan menyelidiki kejadian itu.
Polisi mendapatkan fakta bahwa lokasi parkir yang ditempati.
Bus rombongan wisatawan tersebut adalah lokasi parkir liar.
Dan tidak mengantongi izin dari Pemkot Yogyakarta.
Selain itu, biaya parkir yang diterima tukang parkir ternyata hanya Rp150.000.
Supir bus meminta tukang parkir menaikkan nominal tarif di kwitansi menjadi Rp350.000.
Tangan yang bersangkutan bahwa uang 350.000 itu didapatkan dari petugas bis atau kernet.
Karena petugas kernet atau bis itu meminta keuntungan lebih.
Dengan memanfaatkan pengelola parkir. Demikian.
Kasus ini kini masih dalam proses penyelidikan polisi.
Dengan sangkaan tindak pidana ringan pemerasan dan penipuan.